Sebelum kita mengunjungi salah satu spot yang lagi viral, saya mau mengajak Anda untuk menikmati kebun teh Rancabali.
Sebelum tiba di tujuan utama, yaitu Cianjur Selatan, saya dimanjakan oleh pemandangan kebun teh yang asri.
Terletak di daerah perbatasan Bandung dan Kabupaten Cianjur, jalanan yang cukup bagus ditambah pemandangan kebun teh seluas 3.549 hektar.
Bisa menjadi salah satu rute pilihan yang nyaman untuk sampai ke Cianjur Selatan dari Jakarta melalui Ciwidey.
Namun bagi yang melewati Cianjur kota harus bersiap dengan kondisi yang berbeda 180 derajat.
Jalan yang rusak dengan kontur tanjakan curam menjadi salah satu tantangan yang harus dilewati.
Jalan kan terbagi tiga ya, ada jalan desa, ada jalan kabupaten, jalan provinsi.
Kalau kewenangan provinsi harusnya sih sudah.
Dan tahun ini sedang diperbaiki sampai tahun depan.
Kalau masuknya level kabupaten, nanti saya kontak Pak Bupatinya, apakah ada anggarannya, kalau tidak kita bisa bantu.
Kalau dia jalan desa, memang kewenangannya ada di kabupaten.
Jadi levelnya, tapi semua jadi atensi.
Apalagi tahun ini ada 71 proyek perbaikan jalan di Jawa Barat yang kita siapkan sebelum pemilu.
Melanjutkan perjalanan, akhirnya saya tiba di tujuan utama saya.
Yaitu Curug Citambur, Cianjur Selatan.
Salah satu curug di Jawa Barat yang belakangan ini kembali viral di media sosial.
Dengan membayar tiket masuk Rp10.000 dan biaya parkir Rp5.000, pengunjung bisa menikmati Curug Citambur sepuasnya.
Pihak Perhutani mengatakan Curug Citambur mulai dikunjungi masyarakat pada tahun 2015.
Biasanya pada hari biasa, pengunjung yang datang hanya 10 sampai 15 orang.
Sedangkan selama akhir pekan atau libur nasional,
Bisa mencapai 150 orang per hari.
Bulan ini ada lonjakan jumlah pengunjung sejak rumah Abah Jajang yang memiliki pemandangan Curug Citambur viral di media sosial.
Alhamdulillah setelah adanya itu apa yang viral Abah Jajang itu.
Hari Ramadan biasa ke belakang-belakangnya nggak seperti sekarang.
Alhamdulillah sekarang ada peningkatan lah.
Sampai hari Sabtu Minggu itu mencapai 23 orang atau 50 orang.
Trek menuju Curug Citambur tidak memakan waktu lama.
Cocok bagi Anda yang ingin menikmati kesegaran curug tetapi tidak mau mendaki terlalu jauh.
Nah, kalau biasanya membutuhkan waktu dan trek yang panjang untuk bisa capai curug,
Di sini hanya membutuhkan 100 meter saja dari lahan parkir.
Nah, air segar sudah memanggil, yuk ikuti saya.
Kondisi alam di sekitarnya masih alami.
Dengan rindangnya pepohonan di sekitar curug.
Tersedia pula spot foto di depan curug untuk mengabadikan uniknya curug bercabang ini.
Curug Citambur seakan-akan memiliki dua curug.
Tetapi sebenarnya yang utama itu di atas itu berketinggian 130 meter.
Dan sedangkan yang ada di belakang saya ini adalah saluran air dari curug utama.
Yang memiliki ketinggian 24 meter.
Dan bagi pengunjung yang ingin menikmati kesegaran air,
Bisa langsung turun ke bawah untuk mendapatkan atau merasakan kesegaran air dari curug tersebut.
Curug yang deras, bersih, dan segar ini memenuhi ekspektasi saya dan para pengunjung.
Ekspektasi saya tuh kayak bener-bener sesuai aja di sosmed gitu kan.
Ternyata emang enggak sebagus ini.
Candu sih Teh, kayak manggil aja gitu terus ke sini kayak enak juga, nenangin.
Setelah berfoto ria, saya mencoba kesegaran air terjun ini.
Batu pijakannya lumayan tajam, jadi harus berhati-hati ketika bermain di bawah sini.
Arusnya pun lumayan kencang ya.
Ternyata tidak hanya indah, tetapi juga airnya segar sekali.
Langsung saja kita.
Bagi warga ibu kota yang ingin melepas penat,
Perjalanan sekitar 5 jam untuk menikmati udara yang segar.
Air yang bersih, serta pemandangan yang asri akan terbayarkan.
Keindahan alam seperti ini harus dijaga.
Oleh karena itu, pengunjung Curug Citambur diminta untuk menjaga kebersihan.
Dan membuang sampah pada tempatnya.
Laurencia Gata, Imam Muhairib, Jawa Barat.